Nah, berikutnya pemirsa, Komisi Penyiaran Indonesia KPI Pusat mempublikasikan hasil riset indeks program siaran televisi periode pertama 2019.
Dan KPI Pusat menyatakan hanya 5 televisi yang memenuhi kriteria siaran yang baik dan berimbang, dua di antaranya yakni Trans TV dan Trans.
7. Ekspos hasil riset indeks program siaran televisi periode pertama Januari hingga Maret 2019 ini dilaksanakan di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Kamis pagi.
Kegiatan yang diselenggarakan KPI Pusat mendapat perhatian khusus dari KPID Kalimantan Tengah yang dihadiri oleh sejumlah lembaga penyiaran daerah, tokoh masyarakat, tokoh agama, pemuda, dan sejumlah perguruan tinggi, baik negeri maupun swasta.
Komisioner KPI Pusat Yuliandre Darwis mengatakan hasil riset dilakukan di 12 kota dengan jumlah responden sebanyak 1.200 orang.
Riset bekerja sama dengan 12 perguruan tinggi dengan jumlah penonton televisi.
Terbanyak adalah ibu-ibu berusia 41 hingga 46 tahun.
Ada empat kategori program siaran yang telah memenuhi standar nilai kualitas yang ditetapkan di atas angka 3,5.
Yakni siaran program wisata budaya, religi, anak, dan program talk show.
Yuliandre Darwis menambahkan ada 5 lembaga penyiaran di Indonesia yang nilainya memenuhi kriteria dari hasil riset KPI pusat tersebut.
Yaitu Trans 7, Trans TV,
yuli andre darwis menambahkan ada lima lembaga penyiaran di indonesia yang nilainya memenuhi kriteria dari hasil riset kpi pusat tersebut
Dengan adanya hasil riset periode pertama 2019, KPI Pusat mengharapkan lembaga penyiaran lainnya mampu bersaing untuk memenuhi standar yang lebih baik sesuai keinginan masyarakat.
yuli andre darwis menambahkan ada lima lembaga penyiaran di indonesia yang nilainya memenuhi kriteria dari hasil riset kpi pusat tersebut